Ibu mau
Ibu mau
Mas Rahmat.
Aku tahu selama ini ibu.
Aku.
Kartu gua.
Ntar dulu. Apa lagi?

Minjem. Kalau gua kasih pinjam, terus lu kalah, mau bayar pakai apa?
Lu serius? Ya Allah, kenapa?
Perasaanku jadi.
Bisa gawat nih kalau dia pergi. Bisa.
Mampus gue di tangan badai. Untuk sementara Aisyah nggak.
Tinggal sama ibu.
Jangan pergi, Aisyah. Aisyah.
Kamu juga tidak tega marahin ibu. Jangan tinggal.
Ibu, Aisyah, jangan Aisyah.
Jangan tinggalkan ibu sebatang kara.
Juga nggak.
Siapa-siapa lagi di sini, Bu.
Tapi ibu sama
Bangun sebelum kamu maafkan ibu, nak. Jangan. Bu, Aisyah udah maafin ibu.
Ada apa, Bu?
Yang penting sekarang.
Dulu ya. Ibu mau.
Minta tolong sama kamu sekali.
Ini aja Aisyah.
Kalau Aisyah bisa, Aisyah pasti tolong ibu.
Ibu kalah judi, Aisyah.
Ibu punya utang sama orang. Orang itu ngancam ibu. Dia malam ini mau datang ke rumah ini.
Ibu takut. Takut kamu diapa-apain sama orang itu, Aisyah. Kita harus gimana, Bu? Kayaknya nggak ada.
dia malam ini mau datang ke rumah ini aisyah
Bu? Gini aja sayang.
Nah, kita numpang aja di sana sementara. Kamu mau kan? Terserah ibu aja deh. Aisyah.
Ketahuan sama orang-orang tuh, mata-mata orang itu.
Tau nggak? Masuk, masuk, masuk. Ini rumah siapa, Bu? Kamu ini nanya.
Bu, kamu akan aman di sini. Ayo masuk, masuk. Tenang aja ya, masuk. Udah cepetan.
Tidur kamu. Udah tidur, ibu tahu kamu.
Mau keluar sebentar cari makan.
Kan udah kamu tunggu aja di sini. Udah tunggu, tidur, tidur, tidur.
Sini udah.

Pak, jangan, Pak. Ibu tolong, Pak.

Kapok, kapok. Perlu dikatain lagi. Apa-apa ya, Pak? Enggak, Pak, ini saya cuma
Main, Pak. Ini istri saya, Pak.
Tunggu istri saya ini. Wah, ayo ikut. Saya belum pakai baju, Pak. Ayo jalan. Kenapa
Ibu tega ngelakuin ini sama saya, Bu?
Kenapa ibu tega ngejebak mantu ibu sendiri?
Udah, jangan cengeng begitu. Diam kenapa sih? Kejadian itu tadi, lu anggap aja itu.
Berbakti sama orang tua. Gak ada jalan lain. Cuma itu yang bisa menolong ibu. Kalau enggak ibu habis deh sama si Barda. Saya salah apa sama ibu? Saya salah apa?
Kenapa Ibu mau ngejebak saya sendiri, Bu? Ih, nangis.

Sih nomor gua meleset.
Penasaran deh. Pengen pasang lagi. Duit gua udah.
Ibu harus insaf, Bu. Ibu harus
Banyak cara untuk mendapatkan rezeki yang
Bukan dengan judi, Bu. Allah bisa.
Yang penting kita.